Teruskan aja, teruskan, teruskan. Sarapan.
Tadi itu saya dapat telepon.
Dari orang kampus di universitas di Singapura.
Jadi mereka itu mau menawarkan program beasiswa buat anak kita si Boy.
Biasanya lo masuk, semua orang udah pada kebakaran jenggot gara-gara lo berisik.
Kenapa lo cemberut?
Iyalah gue bete.
Dari tadi pagi gue udah nungguin si Bebep tuh jemput gue di rumah.
Tapi ternyata apa?
Dia gak jemput gue sama sekali, men.
Terus udah gitu nih.
Tadi gue ketemu sama dia tuh.
Dia bukannya, "Hai, minta maaf apa gitu kan ya.
Malah lagi ngajakin gue ketemuan nih.
Nanti pulang sekolah.
Kesel gak? Gak ada niat sama sekali kan jemput gue.
Ya dingin gitu tiba-tiba.
Masa sih si Ian kayak gitu?
Bete gak lu jadi gue kan?
Tiba-tiba dia jadi dingin, jadi nyebelin.
Gak kayak bebek gue gitu.
Lo omelin dia gak?
Ya gak mungkin lah, Mek, gak gue omelin, kan lo tau gue.
Terus biasa nih kalau gue omelin tuh.
Dia langsung nurut gitu.
Langsung cerita kenapa gitu.
Tapi hari ini tuh enggak.
Dia malah pergi tadi.
Nggak ada apa-apa, kayak biasa aja gitu.
Kalau feeling gue sih.
Mungkin Ian tuh lagi ada masalah kali di rumahnya.
Atau mungkin dia lagi berantem sama mamanya ya kan?
Kita jangan negative thinking dulu lah pokoknya, oke?
Aduh, iya Mel, kalau menurut gue mendingan lo tanya dulu deh sama Ian.
Lo kenapa Bebep Yan Yan gitu?
Jangan lo marah-marah terus ntar ujung-ujungnya lo nyesel, oke?
Kalau emang dia macem-macem sama lo, tenang aja, ada kita kok ya.
Kita bantuin lo, kita kerjain dia.
Malah kerja ini nih, ih, aneh-aneh aja deh.
Udah mendingan sekarang kita jangan ngomongin tentang Bang Kobar atau tentang Ian dulu.
Kita harus fokus biar nanti kita belajarnya juga bisa makin siap, oke?
Kita kan harus siap-siap buat UN juga. Oke?
Bener tuh, Mel. Mending sekarang lo duduk, ngomongin masalah itu ntar aja kalau bubar sekolah. Oke? Ya, gue juga.
Belum nulis, nanti gue jelek.
udah ya udah kan

Udah kan? Udah. Bapak. Oh iya. Pak, es kelapa yang satu ya? Oh iya, bentar ya. Iya.
Enaknya nyari tempat kuliah di mana ya?
Ribet juga cari tempat kuliah yang cocok.
Coba nanya dia tempat kuliah, siapa tahu gue tertarik kuliah di tempat dia.
Terus bisa kuliah bareng deh sama dia. Mantap.
Nomor gak gue kenal lagi.
Kok gak diangkat ya?
Apa jangan-jangan temen gue ganti nomor kali ya?
Ini Kinar temennya Tina.
Yang waktu itu dikenalin sama Tina, masih inget nggak?
Lo seneng naik trail kan?
Soalnya gue dulu dari klub trail juga.
Emangnya kenapa sih?
Berarti lo tau dong bengkel motor trail itu di mana?
Ya kalau bengkel sih banyak ada di mana-mana ya.
Cuman kalau gue sih ada mekanik sendiri.
Gue ganggu gak sih?
Enggak juga sih.
Tunggu, tunggu, tunggu. By the way,
Masih sih, cuman kuliah gue lagi berantakan sekarang.
Gue jarang masuk.
Dan gue juga harus masuk sih sebenarnya.
Karena gue harus ngurus skripsi.
Iya juga sih.
By the way, tempat kampus lo enak.
Ya kalau menurut gue sih kuliah di mana aja sama aja sih.
Emangnya kenapa sih?
Lagi nyari tempat kuliah ya?
Ya emang sama aja sih semuanya ya.
Tapi kalau misalnya lo mau ke kampus.
Kabar-kabarin gue dong.
Gue pengen ngikut gitu.
Gue pengen liat kampus lo.
Jadi gue bisa searching juga.
Besok kan gue ke kampus nih.
Nanti gue kabarin jam berapa jam berapanya ya.
Yaudah kalau gitu.
Besok kabarin gue kalau mau jalan ya.
Sama Boy, kalau sepulang sekolah dia suruh menghadap saya di ruang.
Kepala sekolah. Karena begini, sore ini ada orang dari kampus Universitas.